Di GTV. Pokoknya gue gak bakal biarin si Rizky deket sama usus goreng. Gue harus buktiin kalau gue itu emang lebih unggul daripada dia dalam segi apa pun. Enak aja dia mau jauhin gue sama Rizky. Gue kan udah anggap Rizky sebagai sahabat gue.
Karena Rizky selalu nolongin gue setiap gue dapet masalah.
Putri sama pangeran mendadak jadi sedekat ini.
Lo ngapain di
Lo sendiri ngapain?
Lo mau nyari usus goreng ya?
Bentar ya gue panggilin.
Nama gue tuh Putri.
Pangeran bisa nginep di rumah Putri.
Ternyata mereka berdua udah sedekat ini.
Si bocah aneh Rizky itu pasti jealous banget.
Dan ngira gue sama Putri.
ncolong ya temen dua
Menang apaan sih?
Pedean banget loh.
Kok lo main pergi gitu aja sih, Ki?
Lo marah ya?
Makanya gue datang ke sini buat mastiin lo gak kenapa-napa.
Dan sekarang gue udah tahu.
Lo baik-baik aja.
Makanya gue pergi.
Tapi gue gak reject telepon dari lo.
Bahkan kemarin seharian gue jarang pegang handphone.
HP gue emang ketinggalan sih di kamar gue.
Dan di kamar gue ada batu bata yang lagi tidur.
Oh, pasti dia deh yang ngusilin HP gue.
Karena sumpah gue gak reject telepon dari lo.
Itu gak penting kok.
Gue lihat sekarang lo udah baikan sama pangeran.
Jadi harusnya gue gak perlu khawatir lagi.
Kenapa gue ngerasa gak suka gini ya?
Tahu Putri sama Pangeran udah baikan.
Apalagi sampai nginep di rumahnya.
Padahal harusnya gue seneng.
Karena nggak ada yang bakal gangguin Putri lagi.
Kenapa batu bata nginep di rumah gue?
Dia tuh babak belur banget semalam.
Terus gue kasihan sama dia.
Makanya gue ajak dia ke rumah gue.
Gue pergi ya.
Eh, bentar, bentar, bentar, bentar.
Kan lo udah nyampe sini.
Sama batu bata juga.
Ya, sebagai ucapan terima kasih gue sama lo.
Karena lo udah bawain keranjang gue ke rumah.
Kan gue belum bilang makasih sama lo.
Aku nunggu Putri aja, Bu.
Ya udah, Ibu di dalam.
Lanjutin siapin sarapan.
Kalau Putri datang langsung ya makan, oke?
Dia ngapain balik lagi sih?
Eh, apaan sih lo? Tangan lo udah sembuh narik-narik gue.
Lo jawab yang jujur.
Lo bisa denger suara hati orang ya?
Lo bisa denger suara hati orang kan?
Makanya selama ini lo bisa denger suara hati gue.

Apaan sih?
Mana ada sih orang di dunia ini yang bisa denger suara hati orang lain?
lo bisa denger suara hati orang kan
Iya bener, gue bisa denger.
Dengar suara perut lo yang keroncongan.
Kok dicubit sih perut gue?
Harusnya perutnya Rizky yang dicubit.
Biar cabut dari sini.
Pada nggak ada.
Ayo duduk ikut makan sekalian ya.
Tapi emangnya nggak ngerepotin Tante?
Tante malah seneng.
Jadi ada yang bantuin.
Ngabisin masakan tante.
Udah gak apa-apa duduk.
Ayo pada makan ya.
Gue gak bakal biarin si Rizky.
Deket sama usus goreng.
Kalau gue itu emang lebih unggul daripada dia.
Dalam segi apa pun.
Enak aja dia mau jauhin gue sama Rizky.
Gue kan udah anggap Rizky sebagai sahabat gue.
Setiap gue dapet masalah.
Putri sama pangeran.
Mendadak jadi sedekat ini.
Bukannya mereka selama ini saling benci.

Sampai jumpa.